Lokasi syutingnya.
Itu ada di beberapa tempat ya.
Ada yang di Sports Center kemarin.
Sekarang ini kita di salah satu kampus.
Dan yang menarik tuh kemarin.
Sempat pas kita lagi tengah-tengah syuting.
Itu kan kita syuting di lapangan basket.
Dan kita harus berhenti syuting.
Dari jam 12 sampai jam 4 sore.
Karena tuh ada match basketball gitu.
Dan itu cewek-cewek semua dan itu seru banget.
Jadi pas aku lagi nggak take,
Aku sempetin buat nonton match mereka itu.
Seru banget sih.
Kurang lebih 5 hari.
Ada satu hari break sih, jadi ya 4 hari.
Perbedaannya syuting selama pandemi.
Dan enggak itu mungkin.
Di protokol kesehatan pasti ya.
Kita sebelum take.
Ini segala macam harus tetap pakai masker.
Cuci tangan juga karena kan.
Kita ketemu banyak orang.
Dan orang-orang sekitar kita meskipun semuanya udah.
Swab test dan apa pun kan.
Mereka tetap pulang ke rumah.
Bertemu dengan orang lain atau.
Makanya kita nggak pernah tahu. Jadi lebih baik kita
Ya, jaga jarak.
Terus kita tetap itu tadi aku bilang.
Pakai masker pastinya.
Kecuali pas take dan.
Aku tuh sebenarnya basket aku nggak.
Bukan nggak bisa sih, nggak pernah.
Coba yang kayak bener-bener main basket.
Tapi aku dulu main bola.
Jadi aku dulu bener-bener.
Yang main bola di lapangan.
Gitu aku ikutan tim bola.
Jadi yang dulu tiap minggu yang match di sini.
Tapi aku berhenti karena memang ada banyak.
Kegiatan dan kadang nggak ada waktu buat latihan.
Makanya jadi harus berhenti. Padahal seru banget.
Aku suka nyanyi, aku suka nyanyi juga.
Terus main musik juga.
Terus baca buku aku juga lumayan suka.
Dan ya itu sih.
Yang bener-bener aku.
Enjoy banget ya.
Nah guys, sekarang aku mau jawab-jawabin.
Pertanyaan dari live chat.
Ini ada yang nanya, ada beberapa orang.
Aku bakal jawab.
Oke, ini pertama dari Umi Mai.
Dia nanya, misalkan tahun depan.
Kamu ditantang main film komedi.
Siapa komedian di Indonesia?
Yang jadi panutan kamu? Alasannya kenapa?
Oke, komedian Indonesia.
Banyak sih ya, kayaknya.
Makin ke sini tuh makin banyak komedian.
Yang keren-keren gitu. Pastinya kalau misalnya
Yang sering main film komedi apa segala macam pasti.
Om Indro. Aku udah pernah.
Terus abis itu.
Mungkin stand up comedian, stand up comedian.
Sekarang kan banyak kayak.
Kak Aci, terus ada.
Film-filmnya juga stand up comedy.
Mungkin lebih yang mereka-mereka sih yang.
Aku sering lihat karena mereka, jujur aku ngeliat komedian-komedian.
Itu mereka jenius banget gitu kan.
Apa ya, mereka tuh pikirannya tuh out of the box.
Gitu. Jadi kayaknya semua komedian.
Indonesia, aku bakalan.
Jadi mereka tuh bakal jadi.
Panutan aku deh.
Jurus ampuh menghadapi netizen yang nggak tahu.
Apa-apa tapi sok tahu gimana sih, Kak?
Kasih tahu ke kita dong tipsnya.
Kalau misalnya mereka mengatakan hal-hal.
Mereka sok tau terus nggak bener.
Atau apa segala macam, ya biarin aja selama itu.
Belum suatu hal yang kelewatan gitu.
Menurut aku. Jadi lebih yang
Apa ya, cuekin aja sih.
Karena kalau misalnya kita ladenin juga mereka bakalan yang
Pasti kayak, ini gue diladenin nih.
Jadi yaudahlah, biarin aja gitu.
Kan mereka juga nggak.
Gak ngebiayain sekolah kamu.
Nggak ngasih makan kamu. Jadi.
Ya udahlah, biarin aja gitu.
Aku kepo dong, target tahun ini mau ngapain sih, Kak?
Dan kakak asli mana sih?
Aku target tahun ini pastinya.
Aku mau kejar karir aku karena
Tahun depan aku udah mau pergi ke
US untuk kuliah. Jadi
Aku mau maksimalkan.
Karir aku di bidang nyanyi juga.
Di bidang acting juga gitu.
Jadi mumpung masih ada kesempatan.
Terus kalau misalnya aku asli dari mana?
Itu aku aslinya dari Kalimantan Selatan, dari Banjar.
Jadi aku Jarwo.
An.an, dia nanya.
Hai Kak, kakak termasuk orang yang
Setia gak sih sama pasangan?
Pernah ngelakuin hal romantis apa, Kak?
Aku jujur ya, aku tuh kayaknya.
Terlalu saking setianya.
Saking bucinnya jadi.
Sering dibego-begoin sama cowok, jadi kayak.
Karena mungkin mereka tahu kali ya, aku sayang banget.
Terus kayak aku nggak bakal.
Deket sama siapa pun, aku gak bakal ngadain.
Cowok siapa pun. Jadi mereka kadang suka suka suka.
Kadang tuh mereka suka suka suka.
Mereka gitu. Jadi.
Ya gitu. Pernah ngelakuin hal romantis.
Apa sih untuk pasangan?
Perjalanan 7 jam.
Untuk nge-surprisein dia.
Effort aku itu yang paling parah.
Itu deh kayaknya. Dan.
Aku sampai ngeplannya lama.
Banget kayak harus, oh ini berarti tanggal segini.
Jangan sampai ada kerjaan karena mau.
Surprise bla bla bla, sampai kayak gitu.
Itu sih yang paling menurut aku.
Paling romantis ya meskipun.
Kayak surprise-nya nggak seberapa, tapi kan.
Dengan effort aku yang seperti itu.
Pasti dia juga seneng menghargai.